Yang jelas tadi dinamikanya sangat alot, masing-masing juga memberikan argumentasi.
Baik dari Syuro maupun Tanfidz, alot, dan pada ujungnya itu keputusannya akan ada finalisasi.
Tapi hari ini semuanya menyambut baik tawaran kerjasama dari Partai Nasdem.
Sudah ada rencana pamit ke Partai Gerindra, Gus Jazil?
Berarti nggak akan ada sowan khusus ya? Karena ada infonya Bang, hari ini di sini akan merapat ke Pak Bowo.
Ya, itu teknis.